Aku nggak ada pulsa juga.
Saya sempat nggak sadar 2 hari.
Saya barusan jemput Iwan dulu.
Waktu kamu nelpon, saya lagi di jalan.
Terus sekarang gimana?
Iya, terus aku harus gimana?
Yang jelasnya Ujang.
Nyoba usaha ternak lele lagi.
Sebentar, saya tanya dulu.
Mana minum buat si Bohim?
Sebentar lagi dibikin.
Gak usah basa-basi.
Mudah-mudahan Ujang dikasih izin. Iya. Terima kasih, Cek. Hati-hati, Jang. Iya. Imas sudah sadar? Udah. Dikasih teh manis anget. Cuma teh manis anget.
Sempat ke warung, lagi repot ngurusin Kang Gobang. Iya, nggak apa-apa. Akang air putih aja, masih sakit.
Teteh tahu ini memang berat.
Cuma kamu harus berusaha lebih tenang.
Urusannya udah dihandle sama Kang Mus.
Urusannya belum selesai.
Akang udah makan belum?
Akang harus makan.
Si Ujang datang.
Dateng, tapi barusan izin pergi.
Katanya mau ketemu sama yang lain.
Gak apa-apa ya, kamu Teteh tinggal sebentar.
Teteh harus jemput anak-anak sekolah.
Gimana? Kita nunggu Ujang.
Dia yang tahu banyak.
Daerah sini cari rumah yang mau.
Dikontrakin. Rumah kecil yang halamannya luas. Rumahnya buat produksi, halamannya.
Akang tadi malam pergi, nggak pulang, ada urusan.
Menurut kamu sekarang kita harus gimana?
Kamu lagi sama yang lain?
Bubar, kembali ke tempat masing-masing.
Kang Mus nyuruh kita bubar.
Kamu udah bilang sama mama kamu?
Nanti kalau kita pulang sore, kamu dimarahin.
Berarti aku harus pulang dulu.
Kan bisa telepon aja.
Gak ada pulsa.
Ya, buat nelpon mama aku.
Sama, aku nggak ada pulsa juga.
ya ak kurang lebih sekarang imut dan mau nikah

Mau pulang, ini udah dekat rumah.
Barusan habis pergi.
Emang ada apa di rumah?
Ya ada barang-barang, perabotan, macem-macem.
Ada yang mau kamu kerjain atau apa?
Jalan yuk ah.
Aku udah mau sampai rumah.
Kan bisa pergi lagi.
Emangnya kalian mau ngajak aku ke mana?
Hmm, ngebaso lagi yuk.
Ah, ajakannya nggak menarik.
Ya udahlah kalau nggak mau.
Baru keluar kantor mau makan.
Gak ngajak aku?
Enggak, mau nemenin aja.
Mau minta aku traktir?
Kalau kamu mau, aku nggak keberatan.
Om Ubed sering gak jualan.
Ya udah, kita jalan lagi aja yuk.
Apa kabar Kak Junaidi?